Dok, dokter, tangan anak saya gerak, dokter.
Alhamdulillah, ini pertolongan Allah.
Kondisi Pak Al membaik.
Mas, aku gak sanggup kehilangan kamu. Tolong jangan pergi ya.
Papa jangan tinggalin ya.
Papa jangan tinggalin aku.
Lo lihat itu kan?
Lu jangan ragu lagi, Al.
Untuk saat ini.
Tempat lu adalah bersama mereka, Al.
Lu selesain semua urusan lu.
Baru lu bersama.
soal tempat tomah
Tangan Al gerak.
Mas, kamu dengar suara aku? Mas.
Dokter, tangan anak saya gerak, dokter.
Ini pertolongan Allah.
Kondisi Pak Al membaik.
Karena kamu udah mau berjuang.
Aku tahu kamu kuat, Mas.
Tolong semua keluar dulu ya.
Biar saya periksa Pak Al lebih lanjut.
Oh, thank you, dokter.
Mas Al sekarang sudah membaik.
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih ya, Pak Surya.
And for you, Angga, terima kasih sekali.
Karena sudah bantu tante.
Antar tante ke sini sama Rena.
You are one of the reason.
Papa kamu bisa selamat dan melalui masa kritis.
Kalau kamu adalah seorang Alfahri.
Putri kandung Roy.
Cucu kandung Oma.
Kamu udah pulang.
Udah makan belum?
Tadi di kantor cuma makan tajil doang.
Oh ya udah, Mama siapin dulu ya.
Ren, lupa Mama.
Tadi Ricky kayaknya mau pindahan.
Iya, tadi dia bawa barang-barang keluar dari apartemen sini.
Kalau Ricky pindah dari apartemen ini.
Makin susah saya nyelidikin dia.
Dia tuh ketinggalan barang ini.
Kayaknya punya dia.
Tadi mama udah kejar dia, dianya udah keburu pergi.
Nih coba lihat.
Punya dia bukan ya?
Sedekat apa sebenarnya hubungan Ricky dan Elsa?
Apa mereka masih punya hubungan sampai sekarang?
Kamu mau telepon siapa?
Bentar ma, aku mau nelfon Pak Rafael.
Oh yaudah, Mama siapin makan kamu dulu ya.
Ada apa ya, Pak?
Ini tentang Ricky, Pak.
Kayaknya masih ada hubungan sama Mbak Elsa.
Apa kita bisa ketemu, Pak?
Bisa, Pak. Bapak mau ketemuan di mana?
Di Cafe Alabama, Pak. Setengah jam dari sekarang.
Baik, Pak Randy.
Terima kasih, Pak.
baik pak rendy
Ya.
Mbak Mici, Demplon, kok kita belum dapat kabar juga sih?
Gimana nih keadaannya Pak Bos?
Bu Michi, ini jantung Kiki rasanya deg deg deg deh.
Mbak Mici kenapa nggak telepon Mas Jerapa?
Ya nggak bisa dong, mereka kan lagi di ruang ICU.
Mereka nggak bisa angkat telepon sembarangan.
Gimana kabar Angga? Kasih tahu aku.
Al udah ngelewatin masa kritis dalam hidup dia.
Gue juga gak tahu kenapa.
Gue jadi kebawa sedih aja.
Ya, udah semestinya kayak gitu nggak?
Al itu kan udah kayak saudara kita sendiri.
Ya udah kalau begitu.
Ya udah, makasih ya.
Alhamdulillah doa kita dikabulin.
Al udah melewati masa kritisnya.
Mbak Mirna, kita harus kasih tahu Uya.
Oh iya bener, Mbak Mici, bentar ya, kita mau kasih tau Uya.
Pak Bos bagaimana kabarnya sih ya?
Uya mau ngapa-ngapain jadi kagak enak.
Minum kopi aja udah dipakein gula masih berasa pahit.
Itu Pak Bos, Pak Bos, Pak Bos, alhamdulillah udah siuman, udah melewati masa kritis.
Pak Bos siuman.
Ya ampun, Kiki.
Uya jadi lega.
Yes.
Ini dia papa.
Doa kita diijabah sama Allah.
Al sudah melewati masa kritisnya, Ma.
Alhamdulillah. Ya Allah, Mama benar-benar lega sekali, Pak, dengarnya.
Papa juga, Ma.
Papa gak kuat lihat Andin nangis terus.
Semoga kita semua selalu sehat.
orangnya saya tau kau